Polri menerjunkan tim gabungan Operasi Damai Cartenz untuk mencari pilot Susi Air yang diduga ditangkap Tentara Pembebasan Nasional Papua Barat OPM TPNB OPM.
Kapolri Jenderal Listio Sigit Prabowo menyatakan hingga kini pencarian masih berlangsung.
Hal ini disampaikan Kapolri Jenderal Listio Sigit di Istana Merdeka, Jakarta pada Selasa sore.
Kapolri enggan membeberkan detail operasi pencarian tim Kartens dan berjanji akan membuka informasi ke publik bila ada perkembangan terbaru. Untuk itu, saya.
Pesawat Susi Air dibakar diduga TPNPB OPM mengaku sebagai pihak yang bertanggung jawab atas serangan itu. Perkembangan dari pilot dan penumpang yang
Sebelumnya pesawat Susi Air yang membawa 5 penumpang dibakar di Bandara Paro, Distrik Paro, Kabupaten Nduga, Provinsi Papua Pegunungan.
Pesawat Susi Air yang berangkat dari Timika dan mendarat di lapangan terbang Paro dilaporkan dibakar pada Selasa pukul 10 waktu Indonesia Timur.
Kabid Humas Polda Papua mengatakan pihaknya akan menyelidiki penyebab kebakaran.
Hingga kini, Polres Nduga dan pihak Susi Air masih melakukan rapat koordinasi.
Lokasinya berada di daerah kelompok bersenjata.
Saat ini pesawat tersebut masih lost kontak pada saat dihubungi oleh pihak penerbangan Susi Air dari Timika.
Sementara kondisi pesawat diinformasikan dalam